Indonesia memiliki banyak kekayaan alam yang menjadi komoditas ekspor.
Namun komoditas ekspor yang berkontribusi menggerakkan ekonomi tanah ini harus menemui banyak kendala.
Kendala kali ini datang dari Uni Eropa yang memberlakukan undang-undang baru mengenai deforestasi atau alih guna fungsi hutan.
Undang-undang tersebut sudah disetujui sejak April dan resmi berlaku sejak 16 Mei.
Eropa menyatakan undang-undang ini digaungkan untuk meminimalkan resiko penggundulan hutan.
Dan komoditas yang terancam terjegal adalah minyak sawit, sapi, kayu, kopi, serta karet dan turunannya.
Eksportir harus menjamin produk yang diekspor bukan berasal dari kawasan pengundulan hutan setelah 2000.
Kemudian yang kedua, menyampaikan concern terkait kebijakan deforestasi UE atau EU Deforestation Regulation yang telah diadopsi.
Indonesia mengharapkan bahwa benchmarking proses harus dilakukan secara transparan dan objektif.
Data dan kondisi ini harus dilihat secara objektif.
Hal ketiga yang disampaikan Presiden kepada Presiden Komisi Eropa adalah bahwa Indonesia dan Malaysia akan melakukan misi bersama ke Brussel.
Untuk menyampaikan semua data-data agar Uni Eropa lebih paham situasi Indonesia saat ini dan tidak terus mengambil kebijakan yang merugikan.
Presiden Komisi Eropa berjanji akan memperhatikan semua fakta dan data yang disampaikan.